Elsa lagi dicek kondisinya sama dokter, Pak.
Andin, apa sebenarnya yang kamu mau?
Kenapa kamu buang dia ke panti asuhan?
Dan kamu menciptakan kebohongan sama Mbak dan kamu bilang Nindi sudah meninggal.
Tuh kan bener, Mbak Andin udah tahu semuanya.
Aldebaran udah kasih tahu semuanya.
Hancur hidup gue.
Kenapa diam aja?
Kenapa Mbak marah-marah sih?
Ya kenapa? Tinggal dijawab aja kan?
Lo tau sendiri kan dulu tuh gue terpaksa.
Papa sakit, lo di penjara, gak ada yang mau ngurusin Nindi.
Harusnya Mbak pas keluar dari penjara kamu bilang.
Kalau Nindi ada di panti asuhan. Biar Mbak bisa ambil, biar Mbak bisa urus anak Mbak sendiri.
Kau bilang dia sudah meninggal.
Dan kamu malah bawa Mbak ke makam yang kosong.
Kamu kenapa ngelakuin ini sama Mbak?
Atau karena kamu pengen milikin Mas Nino?
Akhirnya kamu ngelakuin segini sama Mbak.
Jangan-jangan kamu yang nyebarin fitnah ke semua orang.
Dan kau bilang kalau Mbak yang selingkuh?
Sebenarnya kamu yang hamil kan?
Dan kenyataan emang iya.
Lo jangan sembarangan ya, Mbak.
Dan gue udah kasih buktinya ke lo waktu itu kan.
Kayaknya kamu yang sudah membunuh Roy ya, Elsa.
Kesalahan gue cuma di Nindi.
Ini kenapa jadi nyebar ke mana-mana ya?
Tapi Mbak udah gak percaya satu kata pun dari kamu.
Mbak akan selidikin dan Mbak akan cari tahu.
Bisa aja memang kamu yang bunuh.
Ada mobil merah yang datang ke rumah Mbak.
Dan ada saksi juga yang lihat.
Dan di saat kamu datang.
Mbak pergi.
Dan mungkin aja kamu ngelakuin itu.
Kamu yang membunuh Roy.
Dan setelah Mbak balik dan kamu udah pergi.
Akhirnya sasaran itu kembang.
Karena Mbak gak punya bukti apa-apa.
Dan makanya kamu memfitnah Mbak.
Dan kamu membuat Mbak jadi sasaran empuk buat kamu.
Jangan sembarangan, Mbak.
Kalau ngomong, Mbak, itu semua ngawur, itu nggak cukup ya.
Mbak akan cari tahu Elsa.
Mbak akan selidikin semuanya.
Dengan apa yang sudah kamu lakuin ke Mbak.
Semua apa yang udah kamu dapetin sekarang dengan cara kotor.
Itu semua gak akan abadi.
Dan satu persatu akan ninggalin kamu.
Kamu akan kehilangan semua dan kamu akan sendiri.
kamu akan sendiri
Dan kamu akan kembali ke tempat yang seharusnya.
Kamu akan tinggal di penjara nanti.
jaga kelakuan kamu disini
kamu bisa liat disini
kamu pergi dari dia
Andin mau ketemu dengan Elsa.
Itu artinya Andin pasti sudah tahu semua kebohongan Elsa.
Dan juga kebohongan Elsa soal anaknya Andin yang sudah meninggal.
Elsa pasti sekarang tertekan.
Bagaimanapun juga aku harus dampingin Elsa.
Terlebih ada Al di situ.
Ya Allah, semoga semua bisa terselesaikan dengan baik baik.
Gak usah acting.
Gak usah acting.
Ya terus kenapa?
Kayaknya beneran nih, Mas. Mas.
Bawa ke rumah sakit yuk.
Grateful, bersyukur.
Contohnya, kita harus bersyukur.
Karena dikasih nafas oleh Tuhan.
Kita harus bersyukur.
Karena memiliki panca indera yang lengkap.
Kita harus bersyukur.
Bisa menikmati sinar matahari setiap harinya.
Lalu kita bersyukur.
Masih bisa makan.
Dan masih banyak hal lainnya.
Dalam ungkapan perasaan bersyukur.
Miss Erina minta kalian ceritakan.
Rasa bersyukur kalian, oke?
Kamu maju ke depan ya.
Ceritakan cerita kamu soal gratitude.
Aku bersyukur punya rumah.
Kalau ada hujan aku nggak kehujanan.
Kalau ada petir, aku nggak takut.
Soalnya aku bisa berlindung.
Kita harus bersyukur.
Karena mempunyai rumah sebagai tempat berlindung.
Oke, thank you, Kalista.
Kamu duduk kembali ya.
Aku bersyukur aku bisa sekolah.
Aku bisa belajar.
Aku bersyukur punya teman-teman yang baik.
Dan guru yang baik seperti Miss Erina.
Thank you, Joanna.
Jadi kita juga harus bersyukur.
Karena bisa sekolah.
Cara bersyukurnya adalah
Dengan belajar yang baik dan rajin.
Oke, sekarang giliran Rena.
Karena punya mama dan papa.
Itu hadiah terindah.
Dari Tuhan buat aku.
Kita harus bersyukur buat adanya orang tua dan keluarga kita.
Jadi kita harus sayangi mereka.
Dengan cara menjadi anak yang baik.
Thank you, Rena.
Kamu duduk kembali ya.
Bentar, Mas, bentar, bentar. Pelan-pelan, hati-hati.
Elsa.
Istri saya mau dibawa ke mana?
Dia datang ke sini.
Padahal gue udah suruh Elsa untuk datang sendiri.
Elsa mau dibawa ke mana?
Istri Anda tadi jatuh.
Saya dan Andin sedang bawa istri Anda ke Rumah Sakit Sejahtera.
Kita ketemu di sana.
Semoga Elsa gak kenapa-napa.
Cuci piring udah.
Lap-lap dapur udah.
Dapurnya udah wangi sekarang.
Cantik, bersih, kinclong.
Bye.

Kak Kiki kenal.

tapi udah malu ayamnyaoff

nanti aja pergi

Kok.
Nama Kiki lengkap? Oh, atau jangan-jangan mau modus ya? Ya kan? Modus-modus.
Maaf, Mbak Kiki, saya Rafael. Saya dosen pembimbing akademis kamu di kampus Pelita Nusa. Kamu mahasiswi.
Baru kan? Oh, Pak dosen. Oh, Pak dosen ya. Oh, maaf ya, Pak. Oh, maaf tadi ngomongnya kayak gitu, soalnya saya kirain.
Oh ya biasa ya Pak ya kan sekarang kan lagi musim tuh penipuan modus-modusan lewat telepon. Ah, maaf ya Pak.
Saya paham. Saya cuma mau kasih tau aja ke Mbak. Kalau besok Mbak ada bimbingan dengan saya.
Nentuin mata kuliah yang akan Mbak ambil. Temuin saya besok jam 11 siang di ruang 3.
01 ya. Iya, siap, siap, siap, Pak dosen. Matur suwun ya, Pak, ya. Maaf sebelumnya ya, Pak, ya. Sama-sama.
Ternyata Pak dosen yang telepon Kiki. Kirain orang yang mau nipu atau modus.
Modusin Kiki. Senangnya ditelepon Kiki merasa dihargain.
Makin gak sabar deh Kiki masuk kuliah.
Oh iya, Oma, bantuin aku kerjain tugas sekolah.
Aku disuruh bikin gurita dari piring plastik dan sedotan.
Oh, octopus ya. Oke, kalau gitu yuk Oma bantuin bikin kulkas. Iya, Cus bantuin ya.
Yuk. Yuk, kita langsung bikin yuk.
Nah, gemoy, ini semua udah Ncus siapin.
Piring plastik, sedotan, gunting, ada spidolnya, ada benangnya, ada double tipnya.
Ada lagi yang harus disiapin?
Bu, bu, bu, biar saya aja yang cari.
Gak usah, kamu temenin Rena biar saya cari ke kamar kerja papanya.
Ya, Oma cari dulu ya.
Terima kasih.
Nah, Oma lagi cari pembolong kertas. Kalau gitu sekarang kita bikin apanya dulu?
Oke, kakinya dulu. Terus bikinin dulu ya.
Kita gulung-gulung dulu benangnya.

Kok masih disegel?
Walaupun aku udah nggak mempermasalahkan hasil tes DNA Rena.
Dan aku rasa Rena anaknya Roy.
Tapi nggak ada salahnya kalau aku lihat hasil tesnya.
Udah ketemu belum, Mama?
Yuk kita keluar lanjutin bikin octopus gurita ya.
Oh, yuk. Elsa jatuh.
Kenapa Elsa bisa jatuh?
Apa yang sudah dilakukan Aldebaran dan Andin ke Elsa?
Sampai Elsa bisa-bisanya cabut.
Mudah-mudahan calon anakku gak kenapa-napa ya Allah.
Menu yang bagus buat ibu-ibu hamil.
Aduh, nanti mama masakin ya.
Sekarang lagi dibawa Aldebaran sama Andin ke rumah sakit Sejahtera.
Aku juga nggak tahu kenapa.
Tadi ketemu dengan Al dan Andin di Cafe Alabama.
Ini sekarang aku lagi ngikutin mobil mereka, Ma.
Tadi waktu Elsa mau ketemu sama Al sama Andin, Mama.
Tuh udah punya feeling gak enak.
Takut ada apa-apa, no.
Aduh, ternyata bener-bener kejadian ya.
Sampai ketemu di sana ya, Ma.
Kalau gitu mama sama papa sekarang ke sana juga ya.
Kamu tunggu di sana sayang ya.
Pak, Elsa jatuh, Pak.
Kok bisa begitu, Pak?
Mama juga gak tahu.
Tadi itu dia ketemu sama Al sama Andin.
Terus dia jatuh, Pak.
Dibawa ke rumah sakit mana, Ma?
Dibawa ke rumah sakit sejahtera, Pak.
Sekarang kita harus ke sana bawa mobil Elsa.
Tadi kan Elsa naik taksi.
Mama ambil tas dulu ya, Pak.
Ya udah, Mama ambil tas. Iya. Papa udah selesai.
Sekarang.
Obat ya.
Cuma dua ya? Iya, ini yang.
Balik ke kamar lagi ya, istirahat.
Kamu kan baru.
Baru balik dari rumah sakit.
Harus banyak istirahat, Pa.
Elsa jatuh kenapa?
Aku juga gak tahu persisnya seperti apa, Ma.
Tapi Elsa sekarang lagi dibawa sama Al dan Andin.
Ke rumah sakit Sejahtera.
Mereka tadi ketemu di Cafe Alabama, Ma.
Elsa habis ketemu sama Al dan Andin.
Pasti ini ada hubungannya dengan.
Makam palsu Nindi.
Ya Allah, gimana ini?
Gak mungkin aku kasih tahu papa.
Tapi aku juga gak mungkin.
Ke sana dan tinggalin papa sendirian di rumah.
Aduh, gimana ini ya?
Mama gak bisa ke sana sekarang.
Papa kan baru aja keluar dari rumah sakit.
Jadi mama gak mungkin ninggalin papa sendirian di rumah.
Aku cuma ngabarin aja kok.
Ya udah, terima kasih.

semoga elsa gak kenapa kenapa
Mas, cepetan, Mas.
Iya sabar, sebentar lagi juga sampai ke rumah sakit.
Ini kalau gue sampai ke
Kuburan.
Jangan nyalahin orang lain.
Kamu juga seperti ini juga karena dirimu sendiri.
Sebentar lagi sampai kok.
sebentar lagi sampe
sebentar lagi sampe

Mas boleh minta lebih cepat?
Kamu yang kuat.
Iya, kamu sabar, sebentar lagi dokter ke sini.
Aku di sini nemenin kamu.
Mau kehilangan lagi, aku gak mau.
Kamu akan baik-baik aja udah.
Kamu akan baik baik aja udah.
Tunggu dokter datang ya.
Kenapa pasiennya, Pak?
Istri saya tadi jatuh, Pak.
Dia lagi hamil muda.
kalau aku diperiksa mudah mudahan kandungannya pada para pak
Apa?
saya boleh disini ya
Boleh, boleh, boleh. Permisi.
Sebentar. Periksa dulu ya, Bu ya.
Bakal tayang di RCTI ya?
Iya Uya, tapi nggak cuma di RCTI aja.
Akan tayang juga di MNC TV.
Dan di iNews mulai tanggal 12 Juni.
Kalau Pak Randy? Kalau saya Spanyol dong. Kalau nanti Mas Randy mau begadang buat nonton bola.
Kopi dan cemilan.
Dan buat nemenin Mas Randy.
Biar Mas Randy melek.
Bikin sendiri.
Sebelum bolongin piringnya.
Bikin mukanya dulu.
Pegang.
Adalah anak Roy.
Tapi kenapa perasaan aku nggak enak?
Ya. Aku harus lihat surat ini setelah selesai menemani Rena bikin tugas.
Ada yang mau di punch nggak ininya?
Kalau kandungan Elsa kenapa-napa gimana?
Udahlah, gak usah nyalahin diri kamu sendiri.
Kamu gak salah.
Saya yakin Elsa pasti baik-baik aja.
Gak usah stres ya.
Ingat kandungan kamu.
Elsa lagi dicek kondisinya sama dokter, Pak.
Andin, apa sebenarnya yang kamu mau?
Dulu itu waktu Nino memperhatikan kamu.
Elsa.
elsa sampai panik tabrakan dan keguguran

Elsa ketemu kalian berdua dan dia jatuh.

Sampai Elsa keguguran lagi, Andin.
Mohon maaf sebelumnya, Tante, ya.
Kalau memang tidak tahu duduk permasalahan seperti apa, jangan menyalahkan orang.
Ini semua bukan kesalahan Andin.
Wajar kalau kamu belain Andin, Andin istri kamu.
Tapi wajar juga kan untuk tante cemas sama keadaan Elsa, menantu tante, sama calon bayinya.
Mama, mama, udah. Mama nggak ada gunanya marah-marah seperti ini ya. Ini nggak akan berubah keadaan.
Gimana mau tenang, Pak? Mama khawatir sama keadaan Elsa kalau terjadi.
Sesuatu sama janinnya gimana? Iya.
Lebih baik kita doa aja semoga Elsa dan janinnya nggak apa-apa ya.
Dulu dong yang buat. Aku dong.

Sekarang udah jam 2 lewat waktunya.
Saya beresin, saya anterin Rena dulu ya. Tinggal aja. Ya. Ayo. Let's go. Let's go. Dah sayang.
Aku harus baca surat ini daripada aku terus bertanya-tanya dan berasumsi sendiri. Aku baca di
Kamar aja deh.

Banget lagi. Ini kayaknya bakalan lama nih kalau mau nyampe.
Maaf ya enggak, gara-gara tante kita jadi kejebak macet.
Ah, santai aja tante, soalnya Jakarta sama macet itu kayak orang pacaran, nggak bisa.
Bisa aja kamu nggak.
Laper banget lagi gue.
Tuh kayaknya ada jualan cilok tuh. Tante, ini kan kebetulan macet banget terus nggak gerak juga. Saya mau turun dulu ya, mau.
Beli cilok, lapar banget soalnya.
Kamu sama Michi kan mau nikah. Jaga kesehatan dong. Usahakan kamu tuh makan makanan yang
Sehat. Kita makan nanti aja ya. Nanti juga kan kita food testing, oke? Ya oke Tante, siap.
Tes food sih tes food, tapi kapan nyampe nya?
Itu kurang baik, Pak. Bu.
Untuk orang yang sehat saja itu sangat berbahaya.
Apalagi untuk ibu yang hamil.
Untung saja janinnya selamat.
Lebih berhati-hati ya, Bu, Pak.
Sebaiknya Bu Elsa istirahat sebentar.
Sekitar 1 atau 2 jam.
Untuk menunggu kondisinya lebih stabil.
Baru Bu Elsa boleh pulang.
Ya, makasih dok.
saya permisi dulu
Aku lega banget.
Sekarang kamu istirahat ya.
Aku keluar bentar.
Ada bagusnya juga sih.
Tadi perut gue sakit.
Jadi Mbak Andin dan Al gak nerusin niat mereka.
Buat mojokin gue.
Dan untungnya juga janin gue baik-baik aja.
Selama Ricky masih mengaku kalau dia yang hamilin gue waktu itu.
Posisi gue masih aman.
Tenang aja ya.
Percaya sama papa ya.
Semuanya pasti akan baik-baik aja.
Gak usah tegang gitu mukanya ya.
gak usah panik
Gimana, No, keadaan Elsa sama janinnya? Apa baik-baik aja?
Mereka baik-baik aja kan?
Elsa dan janinnya gak kenapa.
Ya Allah, makasih ya.
Ya, kamu harus lebih sabar ya, sayang ya.
Ya, temenin Elsa terus, dampingin dia.
Dampingi dia.
Pasti Elsa baik baik aja.
Elsa gak selemah itu, Din.
Justru situasi seperti ini malah dimanfaatkan oleh Elsa.
Supaya Elsa nggak ditanya-tanya.
Udah, nggak ada gunanya lagi kita di sini.
Mending kita pulang ya.
Aku minta tolong jagain Elsa di dalam.
No, kamu mau ngapain sama mereka?
Iya. Ya, oke.
Kita masuk ke dalam. Mama ke dalam dulu.
Kamu ikut ke dalam ya enggak?
Karena kamu juga harus food testing.
Kamu suka atau enggak gitu.
Karena ini kan pesta kamu juga.
Jadi kamu terlibat, oke?
Kalau begitu tante duluan aja.
Nanti saya mau ke toilet dulu.
Kan soalnya sekarang.
Nanti saya langsung nyusul tante ke dalam.
Oke, jangan lama-lama ya.
Sumpah gue capek banget.
Dari Serpong ke Bekasi, ya ampun jauh banget.
Kaki gue pegel banget.
Gue pikir nikah tuh gampang, ternyata ribet juga ya.
Aduh, gua ngantuk.
Semangat, semangat, semangat.
Gak boleh ngantuk.
Hai Bu, silakan duduk.
Saya Indira yang tadi udah bikin janji.
Kita di sini mau ngasih komplimen tentang makanan di sini biar Ibu lihat.
Silahkan Ibu lihat menunya yang mana aja yang Ibu mau.
Dan Ibu lihat mau paketan yang mana aja.
Saya nunggu calon menantu saya dulu ya.
Oh iya boleh, saya tinggal dulu ya.
Oke, baik. Makasih.
Steamboat atau tom yum ya?
Ya.
Angga kok masih belum ke sini sih?
Maaf ya aku ganggu.
Enggak, sama sekali enggak.
Ini kan aku lagi di catering.
Lagi pilih-pilih menu untuk resepsi nanti.
Nah, aku tuh bingung.
Steamboat.
Atau tom yum ya?
Menurut kamu yang mana ya, Ros?
Kalau saran aku ya.
Saran aku sih.
Mendingan kamu pilih menu.
Jadi jangan sampai ada menu.
Yang ada udangnya.
Jadi bikin tamu.
Terus tangan jadi kotor.
Ke wastafel untuk cuci tangan.
It's a bit repot aja gitu menurut aku.
Tapi tetap enak.
Ya, kamu benar ya.
Berarti aku jangan pilih tom yum ya.
Ya, yang lebih simpel aja lah, In.
Tapi ingat, harus tetap enak ya.
Ros, kebetulan banget.
Aku lagi telepon kamu.
Aldebaran sama Andin.
Lagi ada kabar gembira apa ya, Ros?
Oh, kabar gembira maksudnya Andin hamil.
Emang kamu belum tahu Andin hamil?
Bukan soal Andin hamil sih kayaknya ya, Ros.
Soalnya aku dengar tadi Angga telepon Al.
Angga ucapin selamat ke Al.
Suaranya itu kedengeran keras banget.
Aku sampai kedengaran gitu.
Kalau mengenai Andin hamil kan Angga sudah tahu ya.
Aku kurang paham sih, In.
Tapi nanti aku coba tanya deh sama Al.
Ya udah Ros, gak apa-apa.
Makasih ya masukannya.
Aku lanjut lagi ya lihat-lihat menu.
Oke, bye Indira.
Ada kabar gembira apa ya?
jadi kita ada tiga teman saja ya
Sampai jumpa.
oh udah darigru
saat aku bangkit
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.